Fenomena penguatan dolar atau yang juga disebut super dolar.
Telah membuat perekonomian global menjadi semakin tidak pasti.
Dolar Amerika diprediksi terus menguat terhadap seluruh mata uang asing, termasuk rupiah.
Dalam seminar bertajuk Seminar Nasional Transaksi Lindung Nilai.
Sebagai alat tata kelola keuangan negara dan perusahaan.
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo kembali memperingatkan.
Untuk mewaspadai risiko yang timbul akibat ketidakpastian perekonomian global.
Salah satunya dengan melakukan kerjasama lindung nilai.
Yang saat ini sudah banyak disediakan oleh jasa perbankan.
Kita semua memahami bahwa kalau kita bicara tentang lindung nilai,
Ini hubungannya adalah terkait dengan risiko antara transaksi kegiatan kita.
Baik kita itu sebagai penanggung jawab perusahaan.
Ataupun penanggung jawab keuangan negara.
Apabila melibatkan satu transaksi dengan valuta asing.
Jadi kalau kegiatan kita itu adalah kegiatan yang berkaitan dengan.
Adanya tagihan valuta asing.
Atau kewajiban dalam bentuk valuta asing.
Ataukah kita mempunyai aktiva di neraca kita?
Atau pasifa di neraca kita dalam valuta asing.
Penjualan atau penerimaan atau biaya dalam valuta asing.
Artinya kalau kita kaitkan dengan rupiah.
Itu artinya ada risiko.
Apakah itu pejabat yang mengelola keuangan negara?
Apakah pejabatnya mengelola institusi?
Ataupun BUMN dan perusahaan.
Kita akan membicarakan tentang risiko.
Dan risiko nilai tukar itu akan dapat dilakukan.
Pengendalian apabila kita mengeterapkan manajemen risiko.
Dan manajemen risiko itu antara lain untuk kita melaksanakan kegiatan lindung nilai.
Terus berkomitmen untuk mendukung transaksi lindung nilai.
Diaturnya transaksi lindung nilai.
Telah diatur dalam sebuah ketentuan.
Pemerintah dapat melakukan transaksi lindung nilai.
Dalam rangka pengendalian risiko pembayaran bunga hutang.
Juga pengeluaran cicilan pokok hutang.
Pemerintah dan badan usaha milik negara.
Diharapkan dapat melakukan manajemen risiko yang lebih baik.
Dalam rangka memitigasi risiko keuangan.